Ya Allah, ini, tolong! Apa kalian? Apa kalian? Hei, hei, jangan! Jangan, hei! Hei, tolong! Tolong! Tolong!

Ibu, Bu, panggil ambulan, Bu. Mas, panggil ambulan, tolong, Mas, tolong. Tolong ambulan, tolong ambulan, Mas. Ampun, Nak. Kenapa jadi gini sih, Nak? Kenapa kamu jalan sendirian? Pasti semua gara-gara mama kamu ini. Coba kalau nggak gara-gara dia, anak kita nggak bakal gini.
Indah. Kamu tuh yang harus introspeksi diri. Kenapa nggak kamu aja yang nganterin Damar ke rumah Risa? Kamu tuh terlalu asik sama kerjaan kamu. Heh, kamu jangan egois. Cari cermin yang gede. Ngaca. Siapa yang sibuk? Kamu atau aku? Siapa yang sibuk sama karir, sama kerjaan? Kamu, bukan aku.
Pernah kamu peduli sama aku, Damar, keluarga?
Gak pernah, Pa. Semua aku yang urus.
Maaf Pak, Bu, tolong jangan ganggu pasien. Silahkan Bapak dan Ibu keluar.
Bukan saya yang diusir, dia.
Kamu aja yang keluar.
Maaf, sebaiknya Bapak dan Ibu keluar.
Biar pasien tenang.
Udah nggak ada uang.
Kursi roda ini biar bisa beli makanan.
Ya Allah.
makasih ya nak
raya patah semua
Semua perhitungan belum saya kerjain. Apa? Proyek
Proyek batal semua.
Kenapa semuanya jadi begini?
Itu biaya administrasinya Pak Hendrik dan Damar yang harus.
Kenapa masalah bertubi-tubi begini ya Allah?
Sanggup.
Kakak.
Kakak tenang dulu.
Apa yang terjadi, Kak?
Kak Hendrik baik-baik aja.
Indah yang sabar ya.
Ini cobaan buat kita semua, Kak.
Harus gimana deh?
Saya lancang masuk kamar ibu.
Ini ada telepon.